Dengan melibatkan beberapa pihak pertemuan ini, saya ingin sampaikan dari awal dulu.
Bahwa kami di Pemprov DKI Jakarta mengantisipasi penyebaran COVID-19 ini sejak bulan Januari.
Dinas Kesehatan sudah langsung membentuk gugus khusus untuk bisa merespon dan membantu rumah sakit, klinik.
Yang punya potensi menemukan orang dengan gejala-gejala COVID-19.
Dan kemudian DKI membentuk tim tanggap COVID-19.
Usaha untuk memastikan seluruh jajaran Pemprov DKI memiliki kesiapan, kesiagaan.
Apabila terjadi kasus di Jakarta dan bila terjadi penyebaran di Jakarta.
Apa yang kita lakukan ini semua dengan pendekatan yang terukur.
Kita memantau.
Kita bertindak sesuai dengan perkembangan situasi.
Ketika terjadi eskalasi, maka respon kita pun menyesuaikan.
Kita tidak ingin bertindak berlebih, tapi juga kita tidak ingin bertindak kurang.
Kami sampaikan dari kemarin harus waspada.
Tidak boleh panik, tapi juga jangan menganggap ini remeh.
Itu sebabnya kita melakukan langkah-langkahnya bertahap.
Dari mulai pemberitahuan untuk berhati-hati.
Pengurangan aktivitas di luar rumah kemarin ini.
Kita membahas secara khusus tentang kegiatan belajar.
Selain jajaran.
Pemprov DKI Jakarta tadi hadir dalam pertemuan ini.
Adalah unsur Ikatan Dokter DKI Jakarta, yang dalam hari ini Dr. Ferry Rahman.
Kemudian Dr. Solah Imari, beliau dari Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Juga ada unsur Ikatan Dokter Anak Indonesia, Dr. Triana.
Dan pimpinan WHO Indonesia.
Yang karena protokol WHO.
Beliau hanya boleh mengikuti pertemuan melalui telekonferensi.
Tapi semua hadir dan berbicara dalam pertemuan ini.
Dari hasil pembahasan.
Atas situasi yang sedang terjadi di
Jakarta dan Indonesia.
Di Jakarta kita memiliki penduduk sebanyak 10.600.000 orang.
Peserta didik di kota ini ada 1,5 juta anak.
Dan khusus untuk anak-anak SMA, SMK.
Yang sedang mengikuti ujian nasional atau kelas.

kita memiliki penduduk sebanyak sepuluh orang
peserta didik di kota ini

itu jumlahnya dua belas orang
kita memiliki penduduk sebanyak sepuluh orang
peserta didik di kota ini
yang sedang mengikuti ujian nasional atau kelas dua belas
itu jumlahnya dua belas orang
Kita menyadari bahwa langkah yang harus dilakukan saat ini.
Adalah melakukan semua prosedur mengurangi interaksi antar warga.
Social distancing measure harus diterapkan. Artinya mobilitas penduduk ditekan sekecil mungkin.
Kegiatan-kegiatan tidak perlu ditiadakan.
Tujuannya adalah mengurangi potensi penyebaran antar individu.
Yang belum tentu merasakan gejala.
Dari hasil diskusi tadi,
Pembahasan yang kita lakukan sama-sama.
Kita sampai pada kesimpulan bahwa.
Pemprov DKI Jakarta memutuskan untuk.
Menutup semua sekolah di lingkungan Provinsi DKI Jakarta.
Dan akan melakukan proses belajar mengajar.
Melalui metode jarak jauh.
Dan bagi peserta ujian nasional.
Yang akan berlangsung hari Senin besok.
Juga ujian sekolah.
Diputuskan juga ditunda.
Penutupan sekolah ini berlaku selama 2 minggu.
Dan kami akan melakukan review kembali.
Di akhir pekan kedua.
Untuk melihat perkembangannya.
Mengapa keputusan ini diambil?
Tadi saya sampaikan.
Sekaligus juga ada tadi bahan yang disampaikan.
Dari Dr. Paranitaran.
Yang merujuk kepada pengalaman-pengalaman.
Di berbagai tempat.
Termasuk juga di Indonesia.
Pertama, dari berbagai kajian menunjukkan bahwa.
Anak-anak, data menunjukkan mereka.
Tidak banyak terjangkiti COVID-19.
Tetapi mereka adalah carrier, penular.
Dari orang dewasa satu ke orang dewasa.
Yang lainnya.
Jadi meskipun mereka tidak terjangkiti.
Tetapi mereka bisa menularkan.
Dari satu pribadi ke pribadi lainnya.
Yang kedua, kegiatan belajar mengajar.
Selalu melibatkan orang dewasa.
Untuk mengantarkan, untuk menjemput.
Dan itu kemudian punya potensi peningkatan.
Pada intensitas pertemuan antar orang dewasa.
Dengan keputusan ini,
Maka jajaran Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta.
Akan menyiapkan materi belajar jarak jauh.
Karena kita sudah mengantisipasi situasi ini.
Sejak beberapa waktu yang lalu.
Maka persiapan pun telah dilakukan.
Insya Allah akan bisa dilaksanakan.
Bahan-bahan untuk orang tua.
Itu semua insya Allah akan siap.
Sebelum hari Senin.
Dengan semua unsur.
Untuk bisa melakukan itu semua.
Pemprov DKI memutuskan menutup sekolah.
Tapi di Jakarta bukan hanya sekolah.
Ada pendidikan-pendidikan informal, non formal.
Kami menganjurkan kepada semua.
Sebuah himbauan, sebuah seruan.
Untuk menunda kegiatan belajar mengajar secara langsung.
Lakukan dengan metode jarak jauh.
Lakukan dengan proses digital.
Tujuannya adalah untuk.
Mengurangi interaksi yang punya potensi terjadi penularan.
Atas situasi yang dihadapi Jakarta.
Pada tanggal 1 Maret.
Jumlah orang dalam pemantauan.
Adalah 129 orang.
Per tanggal 12 Maret.
Jumlahnya menjadi 586 orang.
Adapun pasien dalam pengawasan.
Pada tanggal 1 Maret.
Tanggal 12 ini menjadi.
Dan dari 69 orang yang diumumkan oleh Kementerian Kesehatan.
Sebagai orang confirm COVID-19.
Penyebaran di Jakarta.
Mulai makin merata.
Demi melindungi kepentingan seluruh masyarakat di Jakarta, melindungi kesehatan masyarakat di Jakarta.
Kami memutuskan untuk mengambil.
Langkah-langkah yang tegas.
Dan langkah-langkah ini harus dikerjakan secara disiplin.
DKI sudah menyiapkan seluruh jajaran.
Untuk merespon kondisi ini.
Sehingga bagi seluruh masyarakat yang memerlukan informasi bantuan.
Insya Allah kami akan siap.
Begitu juga.
penyelenggaraan yang diperlukan
penyelenggaraan yang diperlukan
penyelenggaraan yang diperlukan
begitu juga dengan
Anggaran.
Insya Allah kita sudah siapkan.
Untuk secara bertahap menangani permasalahan ini.
Sekali lagi ini semua dilakukan.

Menjaga keselamatan dari seluruh warga Jakarta.
Dan kami mengharapkan.
Pada seluruh komponen masyarakat.
Dengan sekolah ditutup.
kegiatan belajar mengajar dilakukan di rumah
Kegiatan belajar mengajar dilakukan di rumah.
maka kurangi kegiatan kegiatan di luar rumah
maka kurangi kegiatan kegiatan di ruar rumah
maka kurangi kegiatan kegiatan di luar rumah
kita tidak melakukan penutupan kota jakarta
Kita tidak melakukan penutupan kota Jakarta.
Tapi kami meminta kepada semua.
Warga.
Mari ambil sikap bertanggung jawab.
mati ambil sikap bertanggung jawab
Bertanggung jawab pada diri sendiri.
Bertanggung jawab pada keluarga.
Dan bertanggung jawab kepada seluruh.
Komponen masyarakat.
Dengan cara melindungi.
Diri.
Dan melindungi masyarakat.
Sebagai informasi, di Jakarta saat ini ada 190 rumah sakit.
Dan yang menjadi rujukan COVID ada 8 rumah sakit.
Kita di Jakarta ada 1.838 klinik.
Puskesmas ada di setiap kecamatan, ada 44 puskesmas.
Puskesmas kelurahan ada 200.
Adapun dokter yang berada di Jakarta ada 3.350 dan perawat 700.
Kami perlu sampaikan angka ini, Bapak sekalian, sekaligus juga jumlah klinik ada 1.800.
Saya ingin sampaikan pada semuanya bahwa saat ini para
Petugas medis, baik dokter maupun perawat, mereka mengalami beban pekerjaan yang tidak kecil, yang amat besar.
Kita berikan apresiasi yang sebesar-besarnya kepada mereka yang berada di garda terdepan.
Dan saya meminta kepada seluruh komponen masyarakat yang mendapatkan pelayanan dari dokter, dari paramedik.
untuk menghargai menghormati semua memerlukan
dan saya juga mengingatkan kepada para penyelenggara mereka mengalami beban pekerjaan yang tidak kecil yang amat besar
kita berikan apresiasi yang sebesar besarnya kepada mereka yang berada di jakarta terdepan

kita berikan apresiasi yang sebesar besarnya kepada mereka yang berada di jakarta terdepan

Dan menghormati nasihat langkah yang diberikan oleh para dokter dan perawat.
Ini penting untuk selalu menjaga suasana yang kondusif.
Para dokter, para perawat itu bekerja non-stop dan sudah ada sebagian dari mereka yang tertular dengan COVID-19.
Mereka yang paling berisiko di dalam menjalankan tugas untuk melakukan pembatasan atas penyebaran COVID-19 ini.
Semoga mereka semua sehat dan bisa menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya.
Dan kami atas nama Pemprov menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Atas keseriusan mereka.
Kami mendengar tadi langsung dari asosiasi, terutama di bawah IDI, bahwa para dokter siap untuk ini.
Insya Allah Jakarta bisa mengendalikan penyebaran COVID ini dan kita bisa kembali beraktivitas seperti semula.
Demikian penjelasan dari saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.